Produk setengah matang di DPR menjadi sorotan beberapa kalangan masyarakat. RUU yang dibuat untuk melindungi hak-hak korban dan mencegah kekerasan seksual ini.
Sempat dianggap berpihak pada legalitas perzinahan dan LGBT.
Jaringan Kerja Prolegnas Pro Perempuan atau JKP3.
Mengecam penyebaran informasi bohong yang berkaitan dengan RUU PKS di kalangan masyarakat beberapa waktu lalu.
Sejumlah petisi penolakan pun muncul dengan anggapan RUU yang dibuat seakan melegalkan zina dan LGBT.
Hal tersebut menurut sejumlah aktivis telah mencederai.
Perjuangan korban kekerasan.
Banyak korbannya gitu. Yang pasti gini, yang pasti apa yang ditakutkan.
Oleh orang-orang yang kemudian membawa narasi bahwa oh ini adalah undang-undang pro zina, pro LGBT apa segala macam itu.
Tidak benar gitu, bahwa itu hanya miskonsepsi dan bahkan saya melihat ada beberapa berita yang bahkan kemudian mengada-ada itu hoax gitu. Kemudian mereka membuat pernyataan-pernyataan, membuat pasal-pasal yang sebenarnya nggak ada.
Menanggapi adanya petisi terkait RUU PKS, Ketua DPR Bambang Soesatyo menjamin bahwa RUU tersebut dibuat berlandaskan ajaran agama.
Sehingga tidak mungkin isi dari RUU PKS itu bertentangan dengan ajaran agama, termasuk dengan adanya dugaan mendukung perzinahan. Ya, ini juga.
Kami terbuka, kita lihat menolaknya alasannya apa.
Kemudian yang satu lagi mendorongnya alasannya apa.
Yang pasti apa pun yang sedang berproses ini adalah kita mengakomodir semua usulan-usulan daripada masyarakat.
Kan ada pasal-pasal yang memang menjadi krusial bahwa dianggap pasal-pasal ini adalah membiarkan perzinahan.
Sementara itu, Komisi 8 DPR RI masih terus membahas rancangan undang-undang penghapusan kekerasan seksual ini.
Komisi 8 belum sepakat soal pengertian definisi kekerasan seksual.
Definisi yang sekarang ini beredar di mana-mana ya, bahwa kekerasan seksual itu terjadi karena misalnya hubungan antara laki-laki dan perempuan yang didasarkan atas paksaan.
Nah kan lalu kemudian orang menafsirkannya kalau tidak dipaksa bagaimana?
Nah, kami katakan penafsiran itu tidak boleh ada di dalam undang-undang tersebut.
RUU penghapusan kekerasan seksual masuk dalam program legislasi nasional DPR tahun 2017 dan 2018.
RUU PKS mulai dibahas kembali di tahap rapat dengar pendapat sejak akhir tahun 2018 dan ditargetkan akan rampung pada September 2019.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Diinisiasi DPR sejak 2016, RUU Penghapusan Kekerasan Seksual atau RUU PKS kini menuai perdebatan.
RUU PKS yang menitik beratkan kepada korban, kini dituduh prozina, tidak mengutamakan adat ketimuran dan ajaran agama. Benarkah demikian?
Kita bahas malam hari ini bersama ada Kang Pipin Sopian, Ketua Departemen Politik DPP PKS, yang posisinya PKS kontra dengan RUU PKS ini ya, Kang Pipin ya.
Oke, Kang Pipin, terima kasih sudah di sini. Dan juga ada Mas Jazilul Fawaid, Ketua Fraksi PKB di DPR, salah satu inisiator ya RUU PKS.
Jadi PKB, PD Perjuangan, kemudian satu lagi siapa?
Kalau nggak salah.
PAN ya, oke baik PAN, oke.
Mas Jazilul, terima kasih sudah hadir malam hari ini di sini.
Jadi kalau misalnya sekarang.
Yang ramai-ramai itu Mas Jazilul, itu apakah ekses dari apa nih kira-kira kalau misalnya Anda melihat kan publik sudah mengetahui, sudah melek semua sekarang.
Jadi setiap rancangan undang-undang yang masuk sesuai prosedur tentu dibahas oleh DPR dan ini dibahas setelah surat presiden yang mengamanatkan kepada Menteri Hukum dan HAM.
Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Menteri Aparatur Negara atas nama Presiden untuk membahas.
Bersama dengan DPR.
Nah, tetapi kenapa ini menjadi sekarang polemik? Karena berlarut-larutnya.
Jadi undang-undang itu biasanya diselesaikan dalam 3 kali masa sidang.
Nah, undang-undang ini tetapi kalau tidak diselesaikan dalam 3 kali masa sidang itu dapat diperpanjang dengan persetujuan paripurna.
Maka undang-undang ini diberilah perpanjangan.
Belum juga kelar.
Jadi semestinya beres kapan?
Semestinya sudah tahun kemarin.
sudah tahun kemarin ya
Nah, ini kemudian muncul kenapa ini menjadi berlarut-larut sementara masyarakat menunggu.
Utamanya para aktivis perempuan atau mereka yang menjadi korban kekerasan.
Utamanya di perempuan ini, sehingga mendesak kepada DPR untuk segera menuntaskan.
Undang-undang ini tentu bersama pemerintah di akhir masa sidang atau di akhir masa jabatannya ini.
Karena kita masih ada 3 kali masa sidang ke depan ini.
Nah, kenapa berlarut-larut? Karena memang baik secara substansi.
Mau substansinya oke.
Substansinya bahwa apa namanya supaya tidak terjadi kekerasan seksual begitu atau kejahatan seksual.
Tetapi dari beberapa redaksi yang ada di dalamnya.
Itu kemudian menjadi polemik.
Selain juga karena di dalam undang undang ini juga.
Ini ada kaitannya dengan undang KUHP.
Yang sekarang sedang juga dibahas di Komisi 3 dan belum selesai juga.
Karena menyangkut pemidanaan.
Jenis-jenis kejahatannya itu.
Ada kaitannya dengan undang-undang KUHP.
Itulah yang kemudian menjadi undang undang ini berlarut larut.
Selain juga memang.
Mungkin saja di dalam pembahasannya itu.
Alotnya pembahasan itu ada mungkin di antara fraksi yang masih belum sama pandangannya terhadap.
Baik kategori dan jenis pidana ataupun hukuman yang harus diberikan.
Sehingga ini makin memperlambat.
termasuk pks disini ya
Kalau fraksi PKB inginnya ini agar terus dibahas dan cepat begitu.
Tetapi ini kan tidak diputuskan oleh hanya.
Tapi harus diputuskan oleh semua fraksi yang ada.
Kalau ternyata tidak ditemui kesepakatan maka harus melalui voting.
Dan kami inginnya tidak ada voting.
Mufakat supaya betul-betul undang-undang ini hasilnya diterima oleh masyarakat. Dan
Semua fraksi yang di DPR sebagai perwakilan dari masyarakat.
PKS termasuk yang kekeh menolak, yang termasuk hal-hal multitafsir itu, poin-poinnya yang mana
Yang pertama, kami harus menyampaikan bahwa Partai Keadilan Sejahtera pada posisi menolak, dan tetapi kami memahami bahwa rancangan undang-undang ini penting karena ada 300 lebih kasus kejahatan seksual yang terjadi selama ini.
Dan itu beragam dari berbagai kasus.
Tetapi kami melihat bahwa setelah kami mengkaji secara mendalam, kalau di beberapa kesempatan harus dipahami bahwa PKS selalu mengikuti dan kemudian ketika hampir di balik kami juga memberikan catatan-catatan perubahan.
Kami waktu itu memberikan catatan kritis terkait dengan rancangan undang undang ini.
Jadi memang ada berbagai masukan dari masyarakat, terutama dari ormas Islam, kemudian para ulama yang meminta agar rancangan undang-undang ini.
Lebih hati hati ketika dalam proses pembahasan sampai kemudian menjadi penetapan.
Apa yang menjadi kritik kami? Yang pertama penamaan.
Rancangan undang-undang penghapusan kekerasan seksual.
Di sini kami menilai bahwa ada ambiguitas menamakan kekerasan seksual.
Kalau dalam definisinya cukup panjang, misalnya setiap perbuatan merendahkan, menghina, menyerang, dan atau perbuatan lainnya terhadap tubuh, hasrat seksual.
Seseorang dan atau fungsi reproduksi secara paksa bertentangan dan sebagainya.
Di kami menilai bahwa undang-undang ini terlalu apa ya, perspektif feminisnya terlalu kentara dan perspektifnya lebih kepada perspektif liberal dibandingkan perspektif norma keagamaan.
Apakah itu salah?
Jadi kalau kita melihat misalnya, saya ingin melihat misalnya, contoh misalnya.
Dalam rancangan undang-undang ini, di sini tegaskan bahwa.
Bentuk dari kekerasan seksual. Kami menghendaki namanya bukan kekerasan seksual, tetapi lebih atas, lebih tinggi lagi itu kejahatan seksual.
Jadi misalnya dalam pasal 11 di situ ada bentuk-bentuk kekerasan seksual.
Ya.
Yang di situ ada pelecehan seksual, eksploitasi seksual, dan di situ juga ada pemaksaan aborsi, pemaksaan pelacuran, perbudakan seksual, penyiksaan seksual dan sebagainya.
Nah, kami mengusulkan sebetulnya bukan itu.
Tetapi memasukkan kata bentuknya adalah perkosaan, pelacuran, perzinahan, aborsi, pemaksaan kontrasepsi, sodomi, dan kemudian penyimpangan terhadap seksual, termasuk di dalamnya LGBT dan yang lainnya.
Jadi perspektif itu yang kemudian kami melihat bahwa ini rancangan undang-undang ada itikat baiknya ya, ingin memproses mempidanakan orang yang melakukan.
Tindak pidana kesusilaan, tetapi ada kecenderungan ketika menamakan pemaksaan pelacuran.
Maka definisi pelacurannya saja dalam berbagai undang-undang kita sudah tahu misalnya.
Tidak memasukkan itu dalam pemidanaan.
dalam pasal kuhp misalnya lima ratus enam dua puluh sembilan yang dipidanakan hanya mucikari

misalnya keseorang itu yang memiliki kemampuan bagi dan untuk melakukan pekerjaan dan perjalanan
Dalam pasal 28.
yang dipidanakan hanya mucikari
tetapi praktek perzinahannya

Itu hanya mempidanakan.
Orang yang selingkuh.
Tetapi perzinahan antara suka sama suka.
Di situ tidak dipidanakan.
Nah, kami melihat bahwa.
Ketika ini disahkan.
Hanya mengatakan pemaksaan terhadap pelacuran.
Tetapi tidak memasukkan di situ.
Maka seakan-akan memang undang-undang ini.
Kemudian melegalkan praktek tersebut.
Melegalkan praktek tersebut.
Begini Mbak Putri.
Jadi ini masukan yang disebut oleh Pak Ipin ini.
Terbuka untuk diberikan.
Apa namanya, menjadi catatan.
Dalam undang-undang ini.
Bersama Majelis Ulama Indonesia.
Dan semua kelompok kelompok agama.
Itu memang ada dari Majelis Ulama itu juga.
Agar lebih konkret dan lebih jelas.
Terhadap beberapa yang disebut dengan.
Pemaksaan perkawinan itu seperti apa.
Poinnya berarti ya.
Yang ujungnya adalah memberikan usulan.
Kepada penamaan dari undang-undang ini.
Bukan kekerasan seksual.
Tetapi kejahatan seksual.
Deliknya lebih jelas begitu.
Masukkan beberapa unsur dari kejahatan seksual.
Seperti yang disebut.
Tapi masalahnya ini.
Ini masyarakat yang sudah mengusulkan.
Ini di Komisi 8 yang.
Diberikan tugas oleh badan legislasi.
RDPU juga sudah dilakukan.
Dimnya sudah juga ada.
Daftar isi inventaris masalahnya sudah ada.
ini masih macet macet terus
Apakah tetap?
Akan mengakomodir suara-suara di luar?
Pasti karena undang-undang itu.
Harus disosialisasi dan terbuka.
Untuk mendapatkan masukan.
Perbaikan-perbaikan.
Rapat dengar pendapat umum itu.
Mengundang kelompok kelompok agama.
Untuk melihat draft yang dibuat.
Oleh pemerintah dan DPR ini.
Yang menurut norma-norma agama.
Yang kira-kira belum masuk.
Atau dari mana norma-norma agama ini?
Kemudian di situ kurang dipertimbangkan.
Dan hasilnya.
Apakah ada penambahan-penambahan khusus lagi?
Itu tadi salah satu judul yang di.
Salah satu judulnya.
Usulkan itu adalah.
Penghapusan kejahatan seksual.
Dan dalam tanda kutip.
Pemaksaan perkawinan itu seperti apa?
Karena di norma Islam.
Seorang wali itu boleh memaksakan.
Anaknya untuk menikah.
Ya, itulah yang menjadi.
Kira-kira salah satu bagian dari masukan.
Dan fraksi yang lain.
Yang membahas undang-undang ini terbuka.
Untuk mendapatkan masukan.
Baik dari kelompok sosial.
Tetapi nantinya akan dibahas bersama fraksi yang ada.
Fraksi PKS memberikan pandangan yang berbeda.
Pembahasan undang-undang gitu.
Tapi kita targetnya kapan selesai ini?
Pandangan dari satu fraksi.
Kalau ada substansi.
Kalau ada redaksi.
Kalau ada sesuatu yang patut dikoreksi.
Tapi kalau misalnya progresnya sekarang ini.
Seperti apa sih sebenarnya kan sekarang?
Bagaimanapun sudah ada masukan.
Dan tidak hanya itu.
Jadi disinformasi sekarang juga banyak.
Akhirnya keluar soal ini.
Tuduhan-tuduhan soal melegalkan zina.
Dengan RUU ini?
Ya tentu tuduhan itu akan muncul.
Manakala draft kan sudah dilihat sendiri.
Nah, sekarang ini sedang dibahas oleh Komisi 8.
Selaku komisi yang ditunjuk.
Sudah menyelenggarakan RDPU.
Akan tentu mendapatkan.
Meminta masukan dari fraksi-fraksi.
Terus kemudian juga akan mendengar.
Mana disebut bahwa ini LGBT?
Kok nggak diatur di sini?
Kenapa perzinahan ini menggunakan.
Tidak menggunakan norma hukum agama.
Kalau norma hukum positif seperti yang disampaikan.
Pak Ipin tadi.
Suka sama suka bukan berzina.
Tetapi kalau menggunakan norma hukum Islam.
Dilakukan suka atau tidak suka tetap itu.
Dari undang-undang kekerasan seksual ini.
Juga mengatur mana yang disebut dengan.
Mana yang kemudian dari serapan norma agama itu.
Begitu ini dijadikan undang-undang.
Diatur secara positif dan itu.
Berakibat sanksi dan macam-macam.
Fraksi-fraksi di DPR itu semua membahas.
Mbak Putri tahu bahwa anggota DPR sekarang sedang.
Sedang keliling ya, oke.
Oke, baik, baik. Kalau
Saya mau menambahkan. Iya, sebentar, sebentar. Kita sekarang.
Jeda dulu, kita sekarang jeda dulu. Kalau misalnya yang menarik tadi, saya mengutip tadi yang Kang
Bagaimana kemudian dengan tanggapan mungkin tidak hanya dari Kang Pipin saja, tapi juga banyak di luar sana.
Yang mengatakan ini terlalu feminis.
Tidak tepat untuk diterapkan di.
Indonesia yang mayoritas Muslim, katakan begitu. Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Kami masih membahas tentang RUU penghapusan kekerasan seksual.
Tadi di awal kita masih.
Masih membahas soal judulnya ya atau.
Apa narasi besarnya ini.
Tapi kalau misalnya sekarang tadi mengutip Kang Pipin dikatakan ini terlalu moderat.
Terlalu feminis kalau misalnya dari.
Deskripsinya, definisinya saja gitu ya Kang ya.
Mas Jazilul, menurut Anda, karena ini kan pasti sudah dipertimbangkan, disesuaikan kan?
Kenapa misalkan Kang Pipin menganggap ini terlalu feminis? Karena memang kasus-kasusnya.
Lebih banyak menimpa perempuan.
Karena memang kasus.
Kekerasan seksual itu sering kali terjadi pada perempuan.
Dan memang kemudian.
Mendorong ini juga banyak perempuan.
Dan kita itu harus apresiasi.
Kalau kita ada hitung dari jumlah pemilih saja, Indonesia lebih banyak juga perempuan.
Tetapi belum kita sampaikan bahwa.
Perempuan kok jadi feminis, apalagi sekarang disebut sebagai emak-emak.
Itu kan juga perempuan.
Karena memang perempuan lebih dominan. Justru karena perempuan lebih dominan itu.
Maka undang-undang ini memberikan perhatian kepada kelompok yang dominan tapi lemah.
Dibahas di DPR itu.
Dan kemudian ada pro kontra di fraksi.
Ada pro kontra tuduhan juga dari masyarakat tertentu.
Itu wajar saja karena nanti di dalam undang undang ini.
Ada tahap yang disebut dengan uji publik.
Pemerintah juga mestinya itu juga ikut menguji publik terhadap perancangan yang dibuat.
Bersama DPR ini ke perguruan tinggi.
Dari apa yang disebut polemik.
Dari undang-undang yang ada.
Itu satu. Yang kedua.
Kita masih terganjal dengan undang-undang KUHP yang belum selesai.
Itu dari mana nanti? Beririsan.
Karena ini beririsan, bukan.
Kalau PKB jelas kami partai yang.
Dan juga memberikan penghargaan yang tinggi kepada kelompok yang.
Tujuan dari undang-undang ini.
Memberikan penguatan kepada kelompok yang lemah.
Untuk kemanusiaan utamanya kaum perempuan.
Tetapi pembahasannya menjadi molor memang banyak hal yang perlu diselesaikan.
Jadi kalau melihat undang-undang itu ada substansi dan ada prosedur.
Materi-materi yang substansi yang diundangkan itu biasanya di awal ya.
Penamaan kekerasan dan kejahatan itu paradigmanya.
Paradigmanya sehingga berbeda jauh.
Jadi itu yang kami kritisi dan sangat mendasar.
Jadi ketika itu tidak diakomodasi maka kami menolak.
Karena paradigmanya sudah berbeda.
Terus yang kedua yang kami harus sampaikan bahwa.
Kami betul-betul memahami bahwa.
Setiap undang-undang termasuk undang-undang ini.
Mengawal undang undang ini.
Untuk memastikan jangan sampai.
Kita masuk dalam.
Satu kondisi di mana.
Undang-undang ini kemudian bertentangan dengan norma agama.
Jadi ketika misalnya tadi saya menyampaikan bahwa.
Kekerasan terhadap pelacuran.
Itu kemudian dilarang.
Ulama, ormas Islam, para aktivis Islam bertanya.
Kenapa hanya membatasi?
Kekerasan terhadap pelacuran.
Tetapi pelacurannya sendiri kemudian tidak diatur dalam.
Yang itu kemudian beririsan dengan KUHP yang sedang dibahas.
Betul, jadi saya kira.
Ini sebetulnya berkaitan dengan undang-undang yang lain juga.
Misalnya undang undang lain itu lebih menggunakan kata kejahatan.
Dibandingkan kekerasan seksual.
Apa konsekuensi dari penyebutan kekerasan seksual dan kemudian.
Kami berpandang kejahatan seksual.
Yang tadi saya sebutkan.
Bahwa kita mendefinisikan ulang.
Rancangan undang-undang ini.
Jadi di sini kan.
Ada kurang lebih
Bentuk-bentuknya sehingga tapi luput. Kenapa misalnya perzinahan LGBT?
Tidak masuk di situ.
Kalau misalnya sekarang hanya.
Dari soal definisi kemudian tidak disepakati, lalu mengaku akan.
Akan bisa disatukan atau benar-benar tidak? Oke.
Close, kita frekuensinya beda, ini nggak mungkin nyambung nih.
Jadi ada dua tahapan dalam pembahasan di DPR itu.
Jadi ketika memang konsensus di antara.
Tetapi kalau misalnya di akhir.
Kemudian tidak ada kesepakatan bersama.
Maka memang harus voting, termasuk definisi.
Jadi apakah tadi kejahatan dan kekerasan, terus kemudian.
Bagi kami ini fundamental.
Jadi bukan misalnya, ah ini karena.
Karena tidak ada unsur perzinahan di situ, pelacuran di situ, kemudian.
Pelarangan terhadap LGBT, kemudian.
Kami ingin menghambat.
Terhadap perlindungan korban mayoritas perempuan. Bukan itu.
Kami ingin perempuan dilindungi.
Pembuatan undang undang ini.
Ini sudah dari mulai.
Sampai penindakan, kemudian penanganan, sampai misalnya.
Bagaimana penyelesaian, diberikan hak hak korban dan sebagainya.
Kami setuju pada poin itu.
Tetapi pada tahap substansi.
Apa yang dipidanakan?
Apa yang dihapuskan?
Dalam rancangan undang-undang.
Ini yang kami kritisi.
Tapi kalau misalnya secara.
Mudahnya masyarakat umum secara mudahnya, kemudian mungkin juga teman-teman politisi secara mudahnya menjual kepada.
Warga, kepada masyarakat, mungkin juga kepada voters adalah.
Ini undang-undang pro.
Zina, pro LGBT, makanya kami tidak setuju. Kan secara mudahnya itu. Padahal kalau misalnya esensinya dilihat kan panjang.
Betul, jadi kalau kita
Melihat rancangan undang-undang itu tidak hanya melihat.
Misalnya dalam satu pengaturan.
Kenapa ini diatur, kenapa ini tidak diatur?
Jadi kami mengkritisi itu dan masyarakat wajar mengkritisi hal itu juga.
Dan rancangan undang-undang ini.
Dibahas di DPR RI.
Tentu memiliki representasi masing-masing.
Kami Partai Keadilan Sejahtera memiliki representasi para perwakilan.
Di mana ingin menyampaikan.
Aspirasi para ulama.
Ormas Islam, kemudian para aktivis.
Yang termasuk juga para.
Apa namanya, kaum ibu-ibu yang melihat bahwa.
Rancangan undang-undang ini berbahaya.
Oke, rancangan undang-undangnya berbahaya. Tapi maksudnya.
Konteksnya yang satu, kalau misalnya kemudian dilihat oleh teman-teman aktivis mungkin ini.
Hal besar atau.
Kan masih ada undang-undang lain yang sebenarnya bisa membentengi itu, jadi tidak di sini gitu.
Jadi undang-undang ini penting untuk segera selesai.
Dan ini menjadi.
Polemik di akhir-akhir ini.
Karena ada kasus yang menimpa perempuan.
Tetapi tidak ada undang undang pasal yang menjerat.
Ini ada kasus yang namanya.
Itu kemudian menjadi korban ya.
Begitu baik menuntut balik.
Kepala sekolah itu.
Nggak ada undang-undangnya.
Itu juga yang memicu kenapa undang-undang ini harus segera selesai.
Karena ada yang lowong.
Ada apa namanya, ada masyarakat yang kemudian.
Tidak adil diperlakukan.
Karena tidak ada pasal yang mengaturnya.
Kami dapat memahami misalkan dari PKS atau kelompok yang lain.
Yang kira-kira perlu memasukkan beberapa pasal, silakan saja.
Tetapi jangan menghambat. Gitu.
Jangan menghambat karena.
Ada kelompok lain yang.
Tidak bisa dibantu.
Tidak bisa mendapatkan pelindungan.
Secara hukum karena pasal tadi.
Ya, termasuk banyak hal yang mungkin.
Kang Pipin lihat kemarin ya.
Misalkan kasus yang menimpa.
Yang kemudian yang kena mucikari dan Vanessa-nya yang kemudian.
Hidung belangnya menurut undang-undang Belanda itu yang saya sebut KUHP itu tidak kena. Nah.
Di situ ada banyak ruang kosong, maksud saya begitu.
Kalau misalkan lewat undang-undang penghapusan kekerasan.
Kekerasan seksual ini.
Bisa memberikan jalan mempercepat sekaligus memasukkan.
Beberapa unsur yang kemudian.
Bisa dikategorikan dan memberikan.
Apa namanya, pelakuan adil kepada perempuan. Kenapa tidak? Untuk kita bahas terus, untuk kita teruskan.
Walaupun memang masih ada.
Ya biasa perbedaan persepsi, perbedaan.
Perbedaan lain ya dari norma norma masing masing kelompok masyarakat.
Tapi menarik memang.
Tadi Mas Jazilul juga mengatakan ini sudah mengendap lama, tapi kemudian muncul lagi.
Kok yang dilalah pas tahun politik seperti ini.
Lagi pada rame-rame kampanye, kemudian ini juga menjadi salah satu komoditi ya.
Kami bahas setelah jeda. CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas tentang RUU PKS yang kemudian menjadi menarik, menjadi polemik dan mengundang perhatian banyak pihak karena
Momennya, momen pemilu dan juga kini menjadi jualan.
Jualan politik ya, mau nggak mau jadi jualan politik nih. Yang satunya kemudian PKS sudah jelas stance-nya dari awal bahwa.
Kemudian RUU ini dilabeli RUU.
Pro zina atau pro LGBT, dan itu jujur itu kan kemudian menjadi narasi teman-teman PKS secara.
Saya kira tidak hanya PKS ya, karena banyak.
Ormas yang menghendaki bahwa ini di drop dan ditolak.
Kami pada posisi tidak hanya sendiri. PKS.
Betul, dan saya kira partai politik yang lain juga akhirnya kemungkinan besar juga akan melakukan penolakan.
Karena kita melihat bahwa secara substansi.
Jadi kami tidak melihat bahwa ini tahun politik atau bukan.
Tetapi memang secara.
Apa namanya, substansi dari rancangan undang undang ini.
Memang berpeluang besar untuk melegalkan perzinahan.
Pelacuran dan LGBT.
Ketika memang undang undang ini tidak.
Mempidanakannya, tidak menghapuskannya.
Dalam konstruksi pembuatan undang-undang kita harus melihat bahwa.
Setiap partai politik tentu memiliki ideologinya masing masing.
Partai Keadilan Sejahtera yang memiliki ideologi Islam.
Sebagaimana yang dikatakan oleh Bung Karno waktu itu.
Memang wakil rakyat itu dipenuhi oleh para kaum yang paham dengan.
Islam, nilai Islam, maka seharusnya itu.
Dalam institusi, dalam rancangan undang-undang.
Maka kami mencoba mengkaji rancangan undang-undang ini dalam perspektif.
Ajaran agama Islam.
Dan saya kira wajar. Kemudian kami melihat bahwa.
Banyak ketidaksesuaian. Kenapa ini diatur, kenapa ini tidak?
Kenapa ini dilarang kemudian ini tidak?
Bagi kami ketika.
Rancangan undang-undang ini.
Disebut rancangan undang-undang apa.
Maka kami harus mengatakan rancangan undang-undang PKS ini ditolak oleh PKS.
Tujuan undang-undang ini ketika PKB mengusung ini mulia, memberikan perlindungan kepada.
Bangsa ini, yaitu ibu-ibu dan perempuan.
Termasuk masa depan anak-anak perempuan.
Apalagi di zaman yang seperti ini.
Nah, kemudian kalau dikatakan bahwa pengusung undang-undang ini pro LGBT, pro zina.
Pro yang apa, terserah mau dibilang pro apa.
Di Indonesia ini betul-betul dalam posisi yang mulia.
tapi kemudian kalau ada tuduhan kenapa ini diatur kenapa itu tidak diatur
Tinggal dimasukkan aja, nggak usah nuduh-nuduh.
Tinggal dimasukkan saja apa konsepnya.
Yang perlu dimasukkan di situ kami juga terbuka, kecuali.
Ini belum saatnya menutup.
Kalau menuduh nanti kena sendiri.
Nah, maksud saya.
Sebab apa? Ini sedang dibahas.
Ini sedang dibahas.
Di mana yang perlu diperbaiki, di mana yang perlu diberikan masukan.
Misalkan, oh supaya tidak.
Supaya yang definisi soal misalkan kekerasan seksual.
Harus seperti ini.
LGBT dimasukkan, silakan saja.
Itu tidak ada soal bagi PKB.
Karena itu nanti dirumuskan di dalam.
Pasal per pasal di undang undang itu.
PKB juga bukan partai yang pro zina.
Dari para kiai.
Juga pendukung kami.
PKB mengedepankan pembelaan kepada kaum perempuan.
Jadi sejak awal kalau saya Pak Jazilul ya.
Saya menyampaikan bahwa sejak awal.
Sebetulnya rancangan undang-undang ini sudah juga ada RDP.
Dengan para ulama, ormas dan sebagainya.
Masukannya seiringan dengan masukan kami.
Tetapi ini kemudian tidak masuk dalam draft rancangan undang undang.
Dibahas dan kemudian disahkan.
Tidak dimasukkan atau bagaimana?
Dan saya kira dalam pembahasan tentu saya kira ini.
Selalu ada pro kontra, kemudian mayoritas dan minoritas.
Itu akan selalu ada begitu ya.
Analisis dengan baik, akhirnya kami melakukan penolakan terhadap rancangan.
Tapi kami harus mengatakan bahwa secara substansi.
Secara keinginan tujuan untuk melindungi kaum perempuan.
Kemudian memidanakan terhadap orang yang melakukan kejahatan seksual.
Tetapi terkait dengan adanya.
Cenderung barat ya, tercenderung mengikuti.
Belanda sebagaimana juga mengiyakan.
Memberikan pemidaan terhadap perselingkuhan, tetapi perzinahan tidak.
Dimasukkan, kemudian pelacuran juga tidak dilakukan.
Nah, saya sudah menangkap tadi dari.
Pak Ipin bahwa PKS pun.
Bisa memahami ini asal beberapa.
Apa namanya poin dimasukkan. Tentu.
Di dalam pembahasan daftar inventaris masalah.
Udah ada ya semuanya.
Usulan fraksi, nanti kesepakatannya apa.
Belum lagi nanti sinkronisasi sebelum uji publik.
Jadi ini masih sebenarnya masih cukup waktu untuk memperdebatkan.
Untuk menerima masukan.
Tetapi jangan mutung.
Jadi ngambek. Jadi yang penting pokoknya begitu.
Jadi Kalau mau
Undang-undang dengan pokoknya tentu tidak menemukan solusi.
Ini dibahas tanpa nada mutu.
Akan ada mufakat atau benar-benar nih jalurnya nggak nyambung nih, nggak sama, udah voting aja?
Jadi kalau tadi di Pak Jazilul mengatakan bahwa ada dim dari.
Jadi nggak ada ini dimnya masing-masing fraksi karena ini inisiatif dari DPR.
Yang ada ini adalah dim dari pemerintah.
Apakah ini mufakat atau tidak?
Kalau kami melihat.
Bagi PKS selama.
Dari sisi nama saja tidak dirubah.
jadi tidak mungkin mufakat ya
Secara substansi saya kira PKS akan menolak.
Dan juga tidak memasukkan klausul di situ.
Kemudian LGBT dan kemudian aborsi.
Baik, terima kasih Bapak-bapak, Kang Pipin terima kasih.
Mas Jazilul, terima kasih dan CNN Indonesia Prime News.
Segera kembali, tetap bersama kami.